Jumlah pasien COVID-19 di rumah sakit sekabupaten Bogor, Jawa Barat melonjak 20%.
Setelah pasien yang dirujuk ke ibu kota dibatasi akibat overload.
Berdasarkan data dari Dinas Kesehatan Kabupaten Bogor,
Lebih dari 120 pasien asal Jakarta terpaksa dirawat di sejumlah RSUD dan rumah sakit swasta di Bogor.
Akibatnya jumlah pasien yang diisolasi di rumah sakit sekabupaten Bogor saat ini melonjak hingga 20%.
Meski demikian, Pemda memastikan jumlah pasien yang ditampung di rumah sakit di wilayahnya.
Masih dalam batas normal dengan kapasitas terisi 70%.
Selain menyiapkan 3 titik pusat isolasi non-medis di kawasan Kemang, BNN Lido, dan Gadog.
Pemda menambah kapasitas ruang isolasi di semua rumah sakit menjadi 537.
Tempat tidur. Tempat tidur yang kita sediakan untuk COVID adalah 537 tempat tidur.
Yang ada di Kabupaten Bogor.
Nah, sampai saat ini mereka masih bed occupancy rate-nya masih ada di batas ideal.
Di sekitar antara 60% sampai 70%.
Jadi penduduk KTP Jakarta yang ada di 4 RSUD itu ada sekitar 120.
Untuk RSUD sendiri dengan dua rumah sakit swasta ya, MC dan satu lagi FMC dan apa satu lagi ya, Sentra Medika.
Tetapi ini tidak terlalu banyak.
KTP mereka Jakarta, tapi domisilinya di Kabupaten Bogor.